Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kasus yang menjerat Rizik Sihab memasuki babak baru.
Polda Metro Jaya meningkatkan status Rizik Sihab menjadi tersangka.
Dalam kasus percakapan berkonten pornografi yang melibatkan dirinya dengan Firza Hussein.
Polisi juga telah melimpahkan berkas Firza Hussein ke kejaksaan.
Rizik Sihab resmi menyandang status.
Tersangka dalam kasus percakapan berkonten pornografi yang melibatkan dirinya dengan Firza Husein.
Status Rizik ditetapkan setelah melalui gelar perkara internal Polda Metro Jaya.
Serta serangkaian pemeriksaan.
Meski sudah ditetapkan sebagai tersangka,
Polisi belum memutuskan cara memulangkan Rizik ke Indonesia.
Sementara itu berkas Firza Husein juga sudah dilimpahkan polisi ke Kejaksaan.
Yang berarti akan segera P21.
Sebelumnya Firza sudah ditetapkan sebagai tersangka pada 16 Mei lalu.
Jadi untuk saksi HRS sudah kita naikkan, sudah kita tingkatkan menjadi tersangka. Demikian. Dijerat pasal
Berapa, Pak, Habib Rizieq? Pornografi, pornografi. Sama dengan pasal yang dikenakan oleh Firza Husein? Ya, ada pasal 4, pasal 6, dan pasal 8.
Menanggapi status Rizieq yang ditingkatkan menjadi tersangka,
Pengacara Rizik Egy Sujana mengatakan.
Proses penetapan ini cacat hukum.
Ada prosedur yang dilanggar kepolisian.
Egy juga berpendapat.
Bahwa ada kepentingan politik.
Di balik penetapan tersangka ini.
Egy juga mempermasalahkan perkembangan pengusutan oknum penyebar gambar.
Pada situs Balada Cinta Rizik.
Maka kita masih menempatkan Habib Rizieq di luar negeri.
Hasil kesepakatan kita juga para ulama.
Untuk meredam daya radikalisasi.
Kalau dia sampai ditahan.
Itu akan menjadi daya ledak yang luar biasa.
Dan akhirnya Baik, Bang Egy.
Sebelumnya Rizik Sihab diketahui.
Melakukan pertemuan dengan Egy.
Dan tim kuasa hukumnya di Arab Saudi.
Pada pertengahan Mei kemarin.
Rizik dikabarkan tengah melakukan ibadah umroh.
Di Arab Saudi sejak awal Mei lalu.
Kemudian pada 15 Mei,
Rizieq terpantau berada di negara tetangga Malaysia.
Sebelum akhirnya memutuskan.
Kembali ke Arab Saudi.
Kasus yang menjerat Rizik dan Firza.
Berawal dari screenshot percakapan aplikasi WhatsApp.
yang dikirimkan oleh rizik
Yang diduga dilakukan Rizik dan Firza.
Yang beredar luas pada Januari lalu.
Selain kasus dugaan percakapan mesum ini,
Atas 6 perkara hukum lain.
Melakukan gelar perkara Senin siang. Atas penetapan ini, kubu Rizieq Shihab akan melakukan perlawanan secara hukum. Untuk mengulasnya malam hari ini sudah ada Effendi Saragih, merupakan akademisi hukum pidana Universitas Trisakti. Selamat malam, Pak Effendi. Terima kasih sudah hadir. Selamat malam. Ya. Waalaikumsalam. Dan Eggi Sudjana yang merupakan tim kuasa hukum Rizieq Shihab. Selamat malam, Bang Egy. Selamat malam. Ya, selamat malam. Dan kemudian sudah ada Kombes Pol Agus Rohmat.
Ditetapkan pada pukul berapa begitu, apakah hari ini?
Dan apa landasannya, Pak?
Yang ketika kemudian status tersangka.
Disematkan kepada Rizik Sihab.
Ya, jadi hari ini.
Sekitar pukul
Kita melakukan gelar perkara.
Alat bukti yang cukup.
Kita telah memiliki alat bukti keterangan ahli.
Juga kita memiliki.
Berupa surat ya dari.
Dan juga telah kita sita.
Maupun HP yang.
Menetapkan sebagai tersangka.
Dan mengeluarkan surat.
Untuk saudara HRS.
Surat perintah penangkapan ini.
Apakah artinya red notice juga dikeluarkan, Mbak?
Kita akan melakukan pencarian.
Terlebih dahulu kepada HRS.
Ada di Indonesia.
Atau benar luar negeri.
Kalau nanti kita ketahui.
Atas koordinasi dengan.
Yang bersangkutan ada di luar negeri.
Maka kita akan keluarkan.
Daftar pencarian orang.
Dan setelah itu kami akan koordinasi.
Untuk bisa mengeluarkan red notice.
Untuk mencari yang bersangkutan.
Berada di negara.
Di mana HRS berada.
Saya ke Bang Egy terlebih dahulu.
Apakah kabar status tersangka ini?
Sudah sampai kepada.
Anda menyebut bahwa ada prosedur.
Yang tidak dilakukan dalam penetapan tersangka ini bagaimana?
Dalam perspektif hukum.
Kita punya mekanisme.
Bahkan itu yang membuat.
Dari instansi Polri sendiri.
Itu tahapan-tahapannya jelas ya.
Mulai dari penyelidikan.
Konteks gelar perkara.
Nah, tadi disebut ada gelar perkara.
Tapi dari pihak kita nggak pernah ada.
Dikonfrontasi atau dipertemukan.
Sebagai satu bahan-bahan dari pihak kita bagaimana.
Nah, itu satu persoalan serius.
Dari segi manajemen penyidikannya.
Karena cacat hukum dari perspektif.
Peraturan Kapolri sendiri?
nomor empat belas tahun dua ribu dua belas itu ya
Kemudian yang keduanya.
Dari segi konten.
Artinya di pasal 4.
Kalau Anda memfoto diri Anda.
Membuat video diri Anda.
Buat dokumentasi Anda sendiri.
Problemnya kalau di upload.
Menurut Undang-Undang IT.
Yang jadi tersangka.
Atau harus diperiksa.
Nah, dalam posisi ini.
Dia tidak melakukan itu.
Dia ini yang dimaksud dengan fitnah.
Jadi saksi aja nggak pantas dia.
Kenapa nggak pantas?
Dia tidak mengalami.
Dia tidak mengetahui.
Dia tidak melihat.
Dia tidak mendengar.
Ya, bagaimana mau jadi saksi?
Itu saksi fakta.
Terus tadi bilang ada juga.
Yang ditanya pendapatnya.
Kenapa ahli dari pihak kita?
Saya belum pernah dengar.
Terutama sejak saya tangani.
Ada diminta untuk.
Gelar perkara yang kita minta.
Tapi tadi disebutkan.
Sudah melakukan gelar perkara itu bagaimana?
Harusnya ada kita.
Karena ada tiga tahap tadi.
Oke, gelar perkara internal.
Itu hak polisi.
Tapi hak kita sebagai yang sudah.
Dituduhkan seperti ini.
Harus punya hak hukum.
Yang harus bisa didengarkan juga.
Apalagi tadi kita awalnya.
Kalau tidak hadir.
Bagaimana bisa didengarkan?
Jadi oleh karena itu.
Nah, persoalan selanjutnya.
Kalau dibandingkan dengan kasus Ahok.
Itu diskriminatifnya luar biasa.
Nah, sebelum kita membandingkan ke sana.
Saya ingin tanyakan.
Dulu yang disampaikan oleh.
Pak Egy kepada Pak Agus.
Pak Agus tadi secara.
Manajemen kasusnya tadi.
Gelar perkara tadi.
Tidak pernah melibatkan dari pihak.
Maupun kuasa hukumnya.
Ada prosedur yang.
Dilewati atau tidak dilakukan.
Padahal ini berdasarkan.
Perkap Kapolri nomor 14.
Pasal berapa tadi?
Ya, jadi begini.
Untuk membaca lagi perkapnya.
Yang dimaksud Bang Egy itu.
Itu perkab yang lama.
Itu sudah dicabut.
Sudah tidak dipergunakan lagi.
Oh, sudah dicabut ya, Pak?
Perkap yang baru itu.
Untuk mengundang para pihak.
Itu sudah tidak ada lagi.
Itu perkap yang lama itu.
Kalau sekarang ini.
Gelar perkara.
Akhir, tengah itu betul.
Dan itu sudah kita lakukan.
Itu kita lakukan gelar.
Memang cukup bukti.
HRS ini menjadi tersangka.
Sehingga dikeluarkan surat perintah penangkapan.
Kemudian kalau soal.
Ini kita sudah melakukan.
Pemeriksaan keterangan ahli.
Tersangka mau menghadirkan.
Saksi yang meringankan.
Atau mungkin ahli.
Itu kan diatur oleh KUHP.
Gitu. Jadi itu hak.
Jadi kalau mau dipakai untuk hak itu ya.
Kita tentu akan mengakomodir gitu.
Tapi soal ketika gelar perkara itu.
Tidak menghadirkan dari pihak.
Rizik Sihab sendiri.

tidak ada yang menghadirkan itu
tidak ada yang menghadirkan dari pihak rizik siap sendiri
Tidak ada aturan seperti itu.
Oh, sudah tidak ada ya?
Ya, itu perkap yang lama itu.
Perkap lama sudah dicabut.
Sekarang diganti Perkap nomor.
Itu tidak lagi mengatur.
Ataupun pihak terlapor.
Sudah tidak ada lagi.
Perlu mengundang atau tidak mengundang begitu ya.
Dalam konteks itu.
Kita dalam beberapa waktu sebelum ini.
Masih diundang kok. Saya ke.
Di Karwasidik di Mabes Polri.
Dalam kasus lain ya.
Diundang, ada konfrontasi.
Belum lama ini. Jadi.
Kok khusus yang ini tidak diundang begitu?
Saya juga tidak tahu itu.
Kemudian yang selanjutnya.
Konteks tadi penjelasan sebagai.
Tingkat awal ya.
Artinya urusan pribadi.
Negara bagaimana mau ikut campur urusan ini?
Satu sisi persoalannya di situ.
Yang keduanya lagi.
Di dalam konteks kita lihat di chatnya itu kan.
Dipersoalkan chatnya.
Nggak ada gambar Habib Rizik.
Kalau yang telanjang itu Firza.
Yang telanjang siapa, yang jadi tersangka siapa?
Ya kan Firza sendiri kan sudah tersangka.
Ya itu urusan dia dong.
Dia sendiri membantah itu.
Pada keterangan tadi sore.
Pengacaranya membantah itu.
Memberi penjelasan bahwa itu semuanya rekayasa.
Yang keduanya lagi.
Yang ketiga ya.
Itu harus dilihat.
Bahwa siapa animosi itu yang pertama mengupload itu.
Kenapa nggak dikejar?
Kenapa ini tidak menjadi
Yang mengupload pertama kali ya.
Kalau dikaitkan dengan kasus Ahok.
Kan Buniani kena gitu.
Nanti kita bahas ke sana.
Tapi saya ingin minta pendapat dari Pak Effendi.
Pak Effendi ini kan juga sempat dimintai.
Oleh kepolisian karena.
Dalam pemeriksaan kasus ini begitu.
Saat itu Anda sudah mengatakan juga bahwa.
Dari bukti yang ditunjukkan kepada Anda.
Dan apa namanya beberapa hal yang ditunjukkan pada Anda.
Statusnya potensial tersangka waktu itu begitu ya.
Nah, mungkin bisa Anda jelaskan.
Ketika soal konten yang dimasalahkan tadi.
Ini ranah private sebenarnya.
Menurut undang undang pornografi sendiri bagaimana?
Ya, jadi sebenarnya.
Kalau dari segi materialnya ini sekarang yang dibahas sama.
Kalau sebenarnya materialnya itu sebenarnya bukan tempatnya kita sebenarnya ngomongin.
Tapi karena sudah dimulai tadi nggak masalah.
Jadi mungkin yang Bang Egy maksud tadi itu adalah masalah privat.
Kalau memang privat dia memang ada di penjelasan pasal 4.
Tidak termasuk pornografi.
Tapi persoalannya sekarang adalah privat.
Kalau masih sama saya terus.
Tapi kalau saya kirim ke orang lain.
Memproduksi tapi sudah dikirim ke orang lain.
Itu tidak privat lagi ya? Tidak privat lagi.
Yang memproduksi siapa? Yang mengirim siapa?
Yang mengirim yang bersangkutan.
Yang bersangkutan yang membunuh.
Kalau Habib ya.
Iya, bukan soal HAM.
Nah, yang membuat itu adalah.
Yang Ibu FH itu ya.
Dia tidak mengakui kok.
Ya, kita dengarkan pendapat dulu.
Jadi kita kan yang disodorkan kita tentu kan ada fakta-fakta.
Bukti dia semua.
Lalu kita berikan pendapat kita tentang hal-hal yang sudah diberikan.
Nah, seperti itulah yang ditunjukkan ke kita.
Itulah kita berikan pendapatnya.
Ya tentu tidak boleh kita ngasih pendapat kalau masih.
Bukti tadi ya.
Tapi polisi sudah memberikan tadi beberapa bukti misalnya.
Misalnya seperti gambar, apakah benar ini?
Gambar yang bersangkutan.
Sudah diperiksa belum kebenarannya?
Menurut Labkrim sudah diperiksa, sudah ada.
Bahwa ini otentik gitu ya.
Jadi dengan semua itu.
Ya bisa dianggap.
Bisa dianggap terpenuhi gitu ya.
Nah, pertanyaannya kalau bisa terpenuhi.
Kenapa yang mengupload pertama nggak pernah diperiksa?
Kenapa kok tiba-tiba jadi yang korbannya? Iya.
Jadi ada lompatan hukum.
Sebenarnya jadi ada dua masalah di situ sebenarnya.
Jadi satu yang mengupload itu sendiri.
Dan juga satu lagi yang menggunakan, mengirimkan itu.
Jadi katakanlah ada si A memproduksi gambar tentang dirinya.
Tapi kemudian di share ke pihak lain.
Itu sudah masuk pidana.
Sudah masuk pidana.
Itu pada tingkat seperti itu.
Oke, masih dibenarkan.
Tapi kalau dialirkan menjadi tersangkanya ke Habib.
Kan orang tidak boleh menanggung perbuatan hukum orang lain.
Nah, konteksnya kan di sini.
Ada dia mengupload.
Saya coba tanya ke polisi ya.
Apa yang membuat Anda waktu itu?
Kemudian berpendapat potensial tersangka.
Ahli itu harus objektif.
Insya Allah kalau itu pasti.
Nanti memberi keterangan palsu kok.
Oh iya, itu pasti itu.
Jadi kalau di mana ketersangkutannya?
Kan begitu pertanyaan sekarang ini.
Jadi di dalam apa itu screenshot itu ya.
Ada dari pihak RS itu.
Itu bukan buatan dia dong.
Nah, itu terlepas lah, tapi memang itu fakta yang ditujukan ke kita gitu.
Justru kan namanya pemeriksaan itu untuk menyatakan membantah itu.
Itulah gunanya pemeriksaan.
Dan itu sudah dibantah.
Nah, kalau sudah dibantai kan lain nanti dibuktikan aja. Ya sudah.
Terus dijadikan satu justifikasi.
Sudah, udah jadi tersangka sekarang gimana? Oh, gitu.
Tersangka masih dalam proses.
Masih proses. Oh, proses apa?
Masih dugaan semua itu kan.
Nanti kan akan dicek semua nanti.
Artinya kan mampu dijadikan tersangka itu dikarenakan mempunyai dua alat bukti.
Minimum dua.
Dan juga saksi-saksi.
Jadi itu udah satu fix istilahnya.
Malah karena itu dari segi logika hukum.
Hukum itu kan sebab akibat.
Tidak mungkin ini jadi begini kalau tidak ada sebabnya ini.
Nah, pertanyaan saya.
Sebabnya tadi disampaikan oleh.
Sebabnya tidak ada yang membuat akibat dia jadi tersangka, nggak ada apa.
Yang disebutkan sebabnya tadi keterkaitannya tadi ada.
Saya meminta kepada FH.
Itu kan satu yang diproduksi oleh Anonymous.
Ya, apa yang tidak ada identitasnya.
Tidak ada identitasnya.
Iya, itu yang jadi sumber.
itu yang mengupload satu
Nah, coba tolong terangkan.
Teman-teman Pak Mas Agus nih sahabat saya.
Sampai Pak Tito juga saya sahabat.
Oke, nanti Mas Agus, Pak Agus menjelaskan.
Kita setelah jeda berikut ya Pak Agus, nanti kita tanyakan.
Keterkaitannya di mana yang memproduksi siapa kok?
Yang dikirimin jadi kok.
Menjadi tersangka juga begitu.
Nanti kita akan dengarkan penjelasan Pak Agus.
Kita relax saja, tapi benar. Setelah jeda berikut ini. Iya dong.
kita relax saja tapi benar
Baik, argumen masih terus disampaikan oleh Bang Egy.
Tapi saya harus stop dulu, Bang Egy ya.
Kita ke Pak Agus dulu terlebih dahulu.
Bagaimana Pak Agus ketika tadi yang ditanyakan oleh Bang Egy ini?
Bagaimana seseorang si A yang memproduksi gambar atau konten pornografi.
Kemudian dikirimkan kepada orang yang dikirim itu menjadi tersangka justru.
Ya, jadi kita mesti pahami bahwa di sini ada dua undang-undang.
Yang pertama tentang ITE.
Yaitu orang yang menyebarkan.
ITE orang yang menyebarkan.
Di web tersebut.
Dan ini masih kita selidiki.
Terus dan akan kita cari pelakunya itu.
Sementara ini memang kita dapatkan hasil penyelidikan ini memang anonim ya.
Nah, kemudian yang kedua.
Itu adalah terkait dengan undang-undang pornografi.
Kita harus paham bahwa di dalam pasal
1 ya, junto pasal 29.
Undang-Undang Nomor 44 Tahun 2008.
Itu orang yang membuat.
Dan menyebarluaskan gambar ketelanjangan.
Atau tampilan yang mengesankan ketelanjangan.
Itu dapat dipidana minimal 6 bulan, maksimal 12 tahun.
Jadi membuat saja itu kena.
Membuat saja itu.
Kedua.
Membuat saja kena?
Iya, membuat aja kena.
Demografi.
Jadi yang kedua.
Memiliki, menyimpan produk pornografi.
Itu di pasal 6.
Undang Undang Nomor 44 Tahun 2008 tentang pornografi.
Itu juga kena maksimal 4 tahun.
Jadi kalau misalnya.
Di HP-nya siapa kita dapatkan, memiliki, menyimpan produk pornografi.
Itu tidak hanya gambar ya.
Termasuk juga chatting.
Nah, kemudian orang yang menjadi objek atau model.
Dan dia setuju atau mungkin juga dirinya sendiri mau dibuat seperti itu.
Yang mengandung muatan pornografi.
Itu juga diatur dalam pasal 8.
pasal delapan ya
Jungto pasal 34 ya.
Itu maksimal ancamannya 10.
Tahun. Nah,
Demikian pula dengan orang.
Yang meminta tadi itu.
Ya, yang menjadikan orang lain sebagai objek model.
Mengandung muatan pornografi.
Itu diatur dalam pasal 9.
Pasal 9.
Itu ancaman pidananya minimal 1 tahun dan maksimal 12 tahun.
Nah, ini harus dipahami sebelum kita bicara.
Kalau kita nggak memahami isi undang-undang ini,
Nanti kurang tepat gitu. Sekarang Jadi
Keterkaitannya Rizik Sihab itu konteksnya yang meminta.
Ya, sesuai dengan fakta hukum yang diperoleh penyidik.
Bahwa dalam konten itu.
Saudara HRS lah yang meminta.
Dalam konten itu ya.
FA membuat dan mengirimkan.
Dari pandangan Dan itu tidak hanya foto, tetapi juga ada.
Yang mengandung muatan pornografi.
Oh, tidak hanya foto tapi chattingnya juga.
Oke, bagaimana Pak Egy?
Ada yang terlengkap.
Ini kan demi memahami undang-undang ya.
Saya dengan Pak Agus ini sama-sama penegak hukum.
Cuma dia nanti menyidik.
Dalam konteks pembelaan.
Harus dilihat juga pasal 6.
Dari undang-undang pornografi itu.
Yang sangat mensyaratkan bahwa perbuatan memperdagangkan,
Mempertontonkan, memanfaatkan, memiliki tadi kan.
Menyimpan produk dari pornografi tadi itu.
Dimaksud dalam pasal 4 ayat 1.
Itu penting untuk diketahui dua hal penting.
Satu ialah bahwa yang dimaksud dengan membuat.
Tadi kata membuat ya.
Adalah tidak termasuk untuk dirinya sendiri.
Tidak termasuk Ada tulisannya tidak termasuk untuk dirinya sendiri.
Dan kepentingan sendiri nggak ada.
Dia gebyah uyah aja semua.
Membuat kalau untuk kepentingan sendiri tidak termasuk.
Kayak ente buat di kamar mandi sendiri gitu.
Enak aja orang pribadi kita kok.
Nah, itu yang keduanya.
Dalam pasal 6 juga, ini dalam konteks benarnya.
Memiliki atau menyimpan tadi kan.
Nah, itu juga tidak termasuk untuk dirinya sendiri.
Atau kepentingan ini. Nggak.
Ada itu.
Makanya tadi ahli bilang.
Ya, Anda bilang tadi itu bukan masuk tindak pidana.
Bukan bagi Pak Effendi, langsung dijawab saja.
Soal tadi menyimpan untuk pribadi tadi ya.
Sebenarnya kalau memang saya sendiri.
Tidak ada masalah.
Tapi kalau sudah saya kasihkan ke orang lain.
Ke nomor yang lain pokoknya ya. Itu bukan lagi pribadi lagi.
Jangan bicara ke sana dulu.
Ini baru bicara membuat tadi. Loh iya.
Baru bicara menyimpan.
Titik Dalam arti untuk diri sendiri.
Itu belum masuk.
Kalau dia sendiri.
Nah, pengertian Tapi kan
Itu ada yang di dua.
Itu judul lain lagi.
Judul lain lagi. Tadi kan di Gebyah Uyahnya.
Membuat saja udah kena.
Bagaimana mau buat ini? Dia nggak Pak Agus, minta tanggapan Pak Agus.
Pasal 6. Pak Agus.
Soal membuat tadi itu tidak termasuk yang untuk diri sendiri.
Bicara antara HRS dengan FH.
Ini kan membuat, kemudian kan dikirimkan.
Antara FH dengan HRS.
Jadi kan sudah ada dua komunikasi.
Oke, konteksnya sudah terkirim.
Ya, kita kan konteksnya kan bicarakan masalah FA dan HRS.
Jadi ada yang membuat.
Kemudian ada yang mengirimkan.
Nah, pertanyaan seriusnya begini.
Kemudian juga ada chattingan juga.
Dan yang satu juga meminta.
Kemudian dibuat, dikirim.
Konteksnya langsung ke sana aja Pak, bagaimana?
Ya, konteksnya di sana, konteksnya ke situ maksud.
Iya, konteksnya antar dua orang itu.
Kalau dua orang di antara dua orang itu adalah suami istri.
Sah secara hukumnya.
Nggak boleh kena dong urusannya.
Ya, apalagi di konteks undang-undang kita.
Kalau dikaitkan dengan perzinahan.
itu pasal dua ratus delapan puluh empat
Harus merupakan delik aduan.
Siapa yang ngadu, siapa yang dirugikan?
Jadi harus ini yang disebut dengan private.
Apalagi kalau jatuhnya suka sama suka.
Oh gitu, itu nggak masalah.
Buktinya transaksi di mana-mana.
Jadi lebih bermasalahnya justru yang mengupload ini.
Itu bagaimana pandangan Anda? Iya, tadi.
kalau private tadi itu
Kalau sudah kita bicara tadi soal.
Kalau delik aduan itu undang-undang pornografi ya tidak delik aduan ya.
Oh, tidak delik aduan ya? Kalau undang dipakai Iya, konteks perzinahan aduan.
Kalau perzinahan ya lain lagi. Itu nanti.
Itu nanti delik aduan.
kalau perjinahan dalam arti dua ratus delapan puluh empat
Nanti ya enggak juga.
Nanti persoalan tersendiri lagi.
Itu tidak termasuk ke situ.
dalam arti dua ratus delapan puluh empat ya
84 ya. Bagaimana pertanyaan tadi kalau suami istri mengupload? Nah,
Pribadi. Saling mengirim, saling mengirim.
Suami istri itu sebenarnya bukan pribadi satu.
Pribadi itu hanya saya.
Kena juga jadi maksudnya?
Kalau sudah saya lepaskan dari diri saya.
Itu bukan pribadi lagi namanya.
Tapi dia ada ikatan hukum yang sah.
Ya, kepada siapa pun.
Apalagi kalau dikaitkan Gomis Lamaru ada saksi 4 orang lagi.
Makanya ini bukan soal perzinahannya.
Jadi walaupun suami istri kalau misalnya mengirim konten porno ke.
Handphone satu ke handphone yang lain.
Bukan pribadi lagi.
itu sudah bukan pribadi
Jadi kena juga.
Kalau ini tafsir.
Karena saya dilindungi oleh undang-undang.
Ada keterikatan hukum bahwa suami istri sah melakukan hubungan seksual.
Bukan soal ke sana persoalannya.
Pornonya juga.
Untuk hubungan kirim-kirim foto.
Artinya Anda setuju bahwa kemudian kalau dikirim itu.
Maka masuk pada ranah pidana.
Oh, kalau itu setuju.
Karena itu mengaitnya dengan undang-undang IT.
Elon ID oke.
Nah, kalau itu yang mau dipakai.
Kenapa sampai hari ini secanggih kita hormat betul, kita banggakan kepolisian kita ini, ya.
Nggak ada tanpa identitas tadi.
Masa lu kejar teroris aja yang susah gampang dapat.
Kalau pornografi yang mengirimkan ke orang lain itu bisa dikenakan pasal pornografi.
Kalau pasal pornografi tidak perlu ada orang yang upload.
Yang mengirim saja bisa kena.
Tapi kalau pasal ITE polisi tetap mencari pihak yang mengupload itu.
Jadi lain soal.
Ya, memang lain.
Karena ini kaitannya satu kesatuan undang-undang pornografi dan IT ini.
Pornonya ini kan kita tahu dari mana.
Apa bisa tahu tanpa
Bagaimana mengejar itu ketika anonim sumbernya anonim.
Jangan lupa hukum itu sebab akibat.
Nggak bisa ujuk-ujuk kata Sunda mah ya, atau plötzlich kata orang Jerman.
Harus ada sebab akibat.
Kalau sumbernya anonim menurut kajian Anda bisa nggak dijadikan acuan?
Anonimnya dulu yang dikejar dibuka.
Dalam arti tidak pidana.
Dari mana pun sumbernya ya.
Selama itu bukan.
tetap bisa dikejar
Delik aduan. Ya.
Tetap bisa dikejar.
Kalau tidak ada integritas bagaimana? Artinya harus bisa dikejar, Kalau dunia ilmiah, referensi nggak.
Artinya bisa dikejar.
Artinya kan semuanya tentu dengan komprehensif.
Harus bisa dikejar semua. Kenapa?
Tapi sekarang persoalannya kan.
Dua masalah tadi seperti yang dibilang Pak Agus tadi.
Ini ada masalah IT, ada masalah pornografi.
Ya, pornografi adalah masalah tersendiri.
Ada konten-kontennya yang beredar.
Tinggal itu diuji benarkah ini pihak yang di.
Tapi jangan lupa teori sebab akibat.
Pertanyaan serius saya.
Kalau ansih pornografi sendiri.
Tanpa dikaitkan dengan IT tadi.
Bisa nggak disebut pornografi?
Nggak ketahuan, ini kan lewat proses IT.
Sementara masuk IT-nya belum di.
Soal pengiriman itu kan sudah proses IT.
Pengiriman dari satu HP ke HP lain.
Maka dipakailah undang-undang IT dong.
Tapi soal chat itu sendiri, Pak.
Sebenarnya Bang Egy, menurut Anda itu diakui tidak? Tidak.
Hari tadi sore kita konferensi pers.
Dari pengacaranya Firza sendiri loh.
Saudara Ajis itu.
Menyatakan bahwa itu semua rekayasa.
Itu Firza juga tidak mengakui.
Oke, Pak Agus, jadi.
Apakah polisi sudah meyakini?
Bahwa memang ini melibatkan nama Rizik Sihab.
Artinya konten yang satu kan.
Satu gadget pasti milik Firza Husein.
Satu gadget lagi pasti milik orang yang disebut.
Diduga sini adalah Rizik Sihab.
Polisi sudah memiliki bukti buktinya terkait dengan hal itu?
Ya, kita kan sudah melakukan pemeriksaan. Oke.
Ya, para keterangan ahli ini.
Kemudian juga kita sudah.
Meminta keterangan dari operator.
Di mana SIM card-nya itu didaftarkan.
Ya, nomor itu adalah terdaftar atas nama HRS.
Ya, dan kemudian sudah kita minta keterangan.
Kita juga sudah memiliki buktinya.
Dan kemudian juga.
Saudara SH juga demikian juga.
HP-nya adalah HP dia.
Dan tidak hanya itu.
Dia kan juga curhat sama saksi yang lain.
Dan dikirimkan kepada orang lain.
Dan itu sudah memberikan keterangan.
Jadi semua itu.
Antara satu dengan yang lainnya.
Itu kita sudah buktikan asli.
Nah, dalam konteks ini saya mau bertanya.
Karena menurut kronologis.
Kejadian chat ini muncul.
Itu kurang lebih akhir Januari.
Sebelumnya itu.
Yang dituduh makar.
Yang lain.
HP-nya ditahan.
Nah, sejak HP-nya disita.
Kan berarti yang pegang penyidik ini.
Bagaimana cerita?
Nah, itu juga.
Agus ada pertanyaan itu.
Sebelum kita tutup ini Pak Agus.
Menuduh macam-macam.
Tapi patut diduga.
Dipegang oleh penyidik.
Sehingga tersebar luas.
Jadi kasus ini muncul di Januari.
Padahal saat itu handphonenya sudah disita penyidik.
Satu bulan setelah itu.
Ya, kita kan tidak tahu.
Apakah memang sebelum disita itu.
Sudah.
Sudah disebarluaskan.
Kan kita tidak tahu.
Bisa jadi kan?
Itu sudah disebarluaskan.
Di kopi dan sebagainya.
Dan itu juga kan.
HP sudah pindah tangan juga kan.
Baik, Pak Agus.
Dari HMS lagi.
Baik Pak Agus.
Kita akan tutup. Kita.
Nanti akan lanjutkan lagi di lain kali.
Tapi intinya nanti akan mengajukan pra peradilan.
Menarik satu kata kunci aja ya.
Dengan basis tidak tahu.
Tapi terus diproses.
Jadi Anda mengajukan pra peradilan?
Ya, itu soalnya.
Kalau menurut saya.
Ini konteksnya bukan dihukum.
Ini kalau tarik ke belakang secara politik.
kalah gitu loh
Kita bahas dengan segmen pengamat politik.
Ahok di penjara gitu.
Baik, nanti kita akan lanjut.
Baik, Pak Agus.
Nanti kita akan lanjutkan lagi Pak ya.
Terkait dengan permasalahan ini.
Tapi kita harus akhiri malam hari ini.
Pertanyaan saya terakhir ke Bang Egy.
Kalau informasi ke saya.
Dia tidak pernah bilang mau kapan pulang.
Jadi kalau polisi mau nangkap.
Kita juga nggak bisa menghalangi.
Itu kewenangan polisi.
Tapi perlu diingat.
Kalau sampai ditangkap di sana.
Sementara ini dianggap ulama besar.
Dicintai banyak orang.
Nanti disambut di bandara.
Dengan jutaan orang.
Bandara tutup seharian.
Dampak sosialnya serius.
Tapi ini nggak berusaha untuk memprovokasi kan ya?
Satu putaran hari satu bandara itu.
Oke, kita lihat nanti penanganannya seperti apa.
Kita berharap tidak ada penangkapan paksa.
Makanya kita minta dalam kesempatan yang terhormat ini.
Presiden lah untuk yang bisa menghentikan ini.
Baik, kita lihat nanti seperti apa ke depannya.
Terima kasih Pak Egy.
Terima kasih Pak Effendi.
Terima kasih juga Pak Agus.
Telah bergabung bersama kami.
Untuk memberikan ulasannya pada malam hari ini.
Semoga tidak ada kepungan-kepungan tadi seperti itu ya.
Iya.
Jangan sampai ya. Oke.
oke terima kasih pak egy
terima kasih pak effendi
Dan CNN Indonesia Prime News.
Masih akan kembali setelah jeda berikut ini.